Pas banget, apalagi yang mau ulang tahun, mau kasih surprise.
Atau kemarin itu pas Valentine's Day kayaknya nggak ngasih apa-apa gitu ke pasangannya.
Aku boleh GR nggak sih sebenarnya?
Kira-kira mau dikirimin apa sih?
Ini nih untuk Anda yang suka bingung, ini sebetulnya kode Alfian untuk sang istri di rumah.
Apalagi kalau misalnya idenya itu aja.
Biar nggak bosen nih, ini ada satu yang spesial banget.
Karena sebenarnya packagingnya ini memang seperti kotak bekal makan siang.
Berarti ini cocok ya buat istri, buat suami yang kerja.
Bukan dari istri yang itu kebalik.
Tapi isinya memang sebenarnya lunchbox cake ini kue cantik yang hiasannya ini bisa dipesan.
Sesuai dengan keinginan kita.
Jadi sesuai dengan custom made lah istilahnya gitu.
Istilah kerennya gitu.
Pun bisa kita ya sesuai dengan pesanan gitu ya.
Love love atau apa gitu.
Lucu gak? Yuk kita lihat bareng-bareng.
Manis dan menggemaskan.
Seperti namanya, kue ini dibuat dengan ukuran mini dan disajikan di kotak makan layaknya sebuah bekal makanan.
Lunchbox cake ini awalnya dikenal di Korea loh.
Kreativitas para YouTuber Korea menjadikan konsep unik ini dikenal hingga Indonesia.
Kue-kue mini nan cantik ini bisa Anda jadikan pilihan untuk memberi kejutan di hari spesial atau sebagai hantaran di hari raya.
Menurut chef asal Korea Selatan Daeyong Kwon, kemasan yang berbeda juga menjadi daya tarik dari kue ini.

Salah satu pemilik usaha Gebi, mahasiswi tingkat akhir, melihat peluang dalam tren ini.
Dan memulai usahanya sejak Oktober 2000.
Pada akhirnya aku ngejualin cake-cake yang gede.
Terus akhirnya karena teman-teman baker yang lain mungkin aku lihat pada jualan lunchbox juga.
Kenapa nggak aku sekalian coba join Lunchbox?
Dilihat dari si lunchbox ini, dia porsinya kecil, terus lebih hemat juga.
Dan cocok banget untuk dikasih ke orang surprisein pacar doang.
Atau teman-teman kita seorang doang.
Jadi emang lebih bagus sih dibanding kue yang gede dan lebih mahal juga.
Nah, kue yang digunakan adalah jenis sponge cake.
Bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat sponge cake antara lain butter,
Gula pasir, susu cair, telur, dan tepung terigu.
Pertama-tama kocok butter dan gula pasir.
Kemudian masukkan telur ayam, terigu, dan susu cair bergantian.
Setelah semua bahan dikocok hingga merata, adonan dipanggang selama
30 menit.
Setelah matang, dinginkan kue dan cetak sesuai selera.
Lanjut hias kuenya dengan menggunakan krim, hiasan, dan tentunya gambar sesuai selera.
Ini dia cake yang udah jadi, udah dihias cantik banget.
Ini ada yang happy birthday lettering ya.
Kalau yang ini ya, ada juga yang gambar karakter, ada muka aku.
Lucu banget, makasih.
Sekarang saatnya kita mencoba.
Sayang ya sebenarnya dipotong ya.
Iya, karena gemes banget.
Oh, karena bagus banget.
Tapi nggak apa-apa, kita harus cobain juga rasanya seperti apa ya.
Yang ini dulu ya.
Usaha rumahan lainnya adalah milik Alsa.
Lulusan arsitektur interior ini justru mahir membuat kue karena banyak melihat video di YouTube.
Saya mulai menjual lunchbox cake ini pada bulan Oktober.
Namun saya sudah memerhatikan nih di Korea Selatan tepatnya, itu mulai banyak yang trending di YouTube sejak bulan Agustus.
Nah, sejak saat itu kayaknya mulai banyak yang ngikutin di Jakarta sih.
Dekorasi kue ini cukup sederhana, namun gradasi warna dan tulisan membuat kue ini terlihat istimewa.
Lunchbox cake dijual dengan kisaran harga Rp75.
Hingga Rp120.000 tergantung tingkat kesulitannya.
Kini hari spesial orang-orang tersayang bisa makin berkesan dengan memberi lunchbox cake.